Dan kita ke lintasan Formula 1, Rio Haryanto kembali mendapatkan sambutan hangat menjelang tampil di seri balap Cina.
Saat tiba di Shanghai, pembalap kebanggaan Indonesia itu pun langsung disambut oleh warga Indonesia yang tinggal di sana.
Rio tiba di Bandara Internasional Shanghai Pudong Selasa sore waktu setempat.
Rio yang ditemani manajernya Pierre Huniset disambut para mahasiswa Indonesia di Shanghai.
Perwakilan dari Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Shanghai, serta para penggemarnya.
Selama berada di Shanghai, Rio akan menyempatkan diri untuk bertemu dengan masyarakat Indonesia dan para pendukungnya di Shanghai.
Acara itu akan dilaksanakan hari ini di Wisma Republik Indonesia, Shanghai.
Rio Haryanto akan menjalani seri balap Cina di sirkuit internasional Shanghai yang akan dimulai dengan sesi latihan bebas pada hari Jumat mendatang.
Dalam dua seri pertama di Australia dan Bahrain, Rio belum berhasil mendapatkan angka.
Pembalap Manor Racing itu tidak mampu menuntaskan balapan di Australia, sementara di Bahrain ia finish di posisi ke.